Halo sahabat Kompas TV, perlu diketahui dan menjadi catatan khususnya para pemudik yang akan berangkat melakukan perjalanan mudiknya.
Pemerintah bersama dengan Kepolisian Negara Republik Indonesia atau Polri secara serentak mulai dari tanggal 5 April 2025.
Akan melaksanakan ganjil genap dalam arus mudik dan balik Lebaran tahun 2025.
Nah, aturan tersebut sesuai dengan Surat Keputusan Bersama atau SKB Direktur Jenderal atau Dirjen Perhubungan Darat.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri, dan Dirjen Bina Marga.
Nomor KP-DRJD 1305 Tahun 2024, SKB garis miring 67 garis miring 2 Romawi garis miring 2000.
Garis miring KPTS garis miring DB garis miring 2024 tanggal 5 Maret 2024. Sistem.

April 2024 pukul 8 hingga 24 Waktu Indonesia Barat. Selasa, 9 April 2024 pukul 8 sampai 24 Waktu Indonesia Barat.
Nah, sebaliknya, ketika arus balik Lebaran 2025
Ganjil genap akan dilaksanakan mulai dari kilometer 400.
Di Tol Semarang Batang sampai dengan kilometer 0.
Berikut adalah jadwal ganjil genap arus balik Lebaran 2025.
Jumat, 12 April 2024 pukul 14 sampai 24 Waktu Indonesia Barat.
Sabtu 13 April 2024 pukul 8 sampai 24 waktu Indonesia Barat.
Minggu 14 April 2024 pukul 8 waktu Indonesia Barat sampai Selasa,
April 2024 pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Yang masuk kategori pengecualian ganjil genap tersebut.
Kendaraan anti ganjil genap arus mudik balik 2025.
Kendaraan pimpinan Lembaga Negara Republik Indonesia.
Yang meliputi presiden dan wakil presiden.
Ketua MPR, Ketua DPR, dan Ketua DPD.
Ketua MA, Ketua MK, Ketua Komisi Yudisial,
Menteri dan pimpinan lembaga pemerintah non-kementerian.

Kendaraan pimpinan dan pejabat negara asing.
Serta lembaga internasional yang menjadi tamu negara.
Kendaraan dinas plat merah dan atau plat nomor TNI Polri.
Kendaraan pemadam kebakaran.
Kendaraan angkutan umum pelat kuning.
Kendaraan bermotor listrik berbasis baterai.
Disabilitas. 9.
Tol. 10.
TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.